Saya ingin membentuk partai baru ini untuk mengingatkan bahwa di anak bangsa harus ada yang secara konstitusional, demokratis mengingatkan bangsa ini dalam bahaya terus terang.
Saya tidak mendahului kepesan teman-teman ya, tapi ada beberapa nama ya. Cuma Pan Reformasi itu mungkin loh, karena sudah masa lalu nggak akan kita ambil. Yang jelas Partai Amanat Reformasi atau Pan Reformasi.
Itu is something of the past ya. Lalu sekarang ini ideologinya akan mengikuti rezim ya. Sehingga saya melihat ini nggak betul gitu ya.
Jadi teman-teman juga seperti saya juga banyak mengatakan kita harus jauh ke depan melihatnya, jangan hanya 1-2 tahun ini ya dapat apa dan lain-lain ya.
Jadi kita ucapkan goodbye ya, masa lalu gitu. Itu pendirinya saya, Mas, ya. Tapi saya mengatakan itu sudah something of the past.
apa yang anda inginkan untuk melakukan
Tokoh wilayah dari PAN sendiri yang sepaham dengan saya, sangat sebut jumlahnya, tapi cukup banyak. Ya.
Kemudian juga kalau Anda nyebut kami, ya, Pak Din, Pak Gatot dan lain-lain, ya, teman-teman saya cukup banyak di sana.
Jadi banyak yang seiring sejalan juga dengan gagasan saya. Ya.
Tapi juga saya bertemu dengan kiai-kiai, ustadz-ustadz gitu juga belum saya katakan nama-nama itu, tapi alhamdulillah Mas ya.
Alhamdulillah gitu.
Maaf ya, PAN dijual gitu ya. Untuk mungkin harapannya siapa tahu dapat wamen, siapa tahu dapat. Jadi ini menurut saya itu udah.
Sudah nggak betul ya.
Anak saya itu kan 5 ya. Saya didik demokrasi.
Jadi semua setelah mandiri itu.
Boleh memilih jalan.
Jadi kalau anak kandung saya ini Mumtaz, Ahmad Mumtaz Rais punya pendidikan seperti itu ya nggak apa-apa gitu ya.
Jadi kemudian orang tua tidak akan lantas akan murka kemudian menyumpahi, enggak sama sekali.
Jadi pilihan masing-masing ya, sudah dewasa, sudah tahu agama.
Kira.

Yang jelas sebelum bulan Desember.